Ini yang ditunggu-tunggu nih dan harus kita ingat bersama ya, rezeki tidak hanya gaji, pendapatan atau pemasukan yang lain juga ada gitu ya, sumber-sumber yang lain.
Tapi bagaimana nih kita mengelola keuangan ataupun gaji tersebut sesuai dengan ajaran Islam?
Nah, kita nanti akan membahasnya bersama dengan Ustadz yang menjawab pagi ini bersama dengan Ustadz Hilman Fauzi. Assalamualaikum Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, kalau temanya kan rezeki bukan hanya gaji gitu ya. Mungkin pertama yang akan saya tanyakan adalah sebenarnya ada nggak sih gitu cara mengelola uang sesuai dengan ajaran Islam gitu, A?
Iya, kalau kita bicara tentang rezeki, betul, rezeki itu bukan hanya tentang gaji ya.
Kalau kita lihat definisinya, rezeki itu kan kullun ma yuntafa'u bihi mimma.
Segala sesuatu yang bermanfaat dalam kehidupan kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu adalah rezeki.
Maka ketika bicara tentang rezeki, rezeki itu bukan tentang apa yang kita miliki, tapi rezeki itu tentang rasa yang bisa kita nikmati.
Rizki itu bukan tentang seberapa banyak yang kita dapatkan.
tapi rezeki itu tentang apa yang kita milih dan apa yang kita dapatkan
Tentang seberapa besar yang bisa kita berikan.
Maka ketika kita bicara tentang rezeki, rezeki itu luas dan banyak.
Kesehatan itu adalah rezeki.
Punya keluarga juga adalah rezeki.
Punya sahabat yang baik juga adalah rezeki.
Termasuk saat kita dibimbing dalam kebaikan juga itu adalah rezeki.
Maka di dalam proses pengelolaannya.
Kita harus memastikan bagaimana rezeki yang kita dapat itu sesuai dengan aturan syariat gitu ya.
Didapatkan dengan cara yang halal, dengan cara yang baik.
Dan juga dibelanjakan dalam satu kegiatan juga yang baik gitu.
Oke, dibelanjakan dengan cara yang baik tuh.
Berarti jangan besar pasak daripada tiang juga ya.
Karena THR-nya aja belum datang gitu, belum masuk rekening.
Listingnya udah over.
Kita tuh suka kayak aduh takut takut gitu.
Takut kufur nikmat gitu ya.
Takut kita lupa bersyukur nih.
Supaya kita tetap bersyukur dengan apa yang kita miliki.
Meskipun rasanya kok kurang melulu ya.
Kayaknya itu manusiawi ya, Ayah.
Syukur itu kan salah satu sikap yang perlu kita hadirkan sebagai seorang muslim yang baik.
Dalam menjalani syukur setidaknya ada tiga syukur yang harus kita lakukan.
Yang pertama adalah.
Syukur dengan hati.
Bagaimana hati kita merasa lapar.
Bahwa apa yang kita dapatkan itu adalah pemberian dari Allah.
Itu adalah amanah.
Itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita tidak akan ada waktu untuk menghina seberapapun rezeki yang kita dapatkan.
Karena kita percaya.
Itu semua adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hati ini harus lebih lapang untuk bisa menerima seberapapun rizki yang Allah berikan kepada kita.
Asyukru bil lisan.
Syukur dengan lisan. Ya.
Belajarlah untuk selalu mengucapkan kalimat Alhamdulillah atas nikmat rezeki yang Allah berikan kepada kita.
Perbanyak kalimat alhamdulillah.
Maka engkau akan.
maka engkau akan sedikit merasakan gelisah dalam dirimu

Maka di sinilah menjadi catatan yang kedua.
Asyukru bil lisan.
Nah, yang ketiga.
Asyukru bil amal.
Syukur dengan amal perbuatan.
Gunakan setiap rizki yang Allah berikan itu.
Untuk sesuatu yang Allah sukai.
Untuk sesuatu yang Allah senangi.
Kita menggunakan rizki itu.
Sesuai dengan aturan Allah.
Sesuai dengan maunya Allah.
maka kita akan ditambahkan
Kita akan ditambah.
Dengan rizki yang Allah berikan kepada kita.
Di dalam Al-Quran.
La in syakartum la azidannakum.
Jika kalian bersyukur.
Maka Allah akan tambahkan.
Sesungguhnya azab Allah begitu pedih.
Jangan nunggu bahagia.
Maka kamu akan bahagia.
Jangan menunggu rizkimu banyak.
Maka Allah akan perbanyak rizki dalam kehidupanmu.
Oke, tadi kan Aa juga mengatakan ya.
Salah satu bersyukur dengan cara berbuat amal gitu ya.
Berbagi dengan orang lain.
Apakah ini juga salah satu jalan Tuhan gitu ya?
Rencana itu dalam untuk membuka rezeki kita gitu.
Bahwa kita harus beramal dulu.
Untuk senantiasa agar pintu rezeki kita tuh senantiasa terbuka begitu, A.
Di antara jalan yang bisa memudahkan rizki kita adalah.
Dengan meningkatkan ketakwaan kita.
Sebagaimana firman Allah.
Barang siapa yang bertakwa kepada Allah.
Maka Allah akan tunjukkan jalan keluar.
Atas setiap persoalan yang sedang dia hadapi.
Dan Allah akan memberikan rizki kepadanya.
Dari jalan yang tidak disangka-sangka.
Jika kita ingin meningkatkan kualitas rezeki kita,
Maka tingkatkan kualitas ketakwaan kita.
Apa di antara amalannya?
Agar mempermudah rezeki datang kepada kita.
S yang pertama tentu syukur. Ya.
Belajar menerima atas apa yang Allah berikan.
Belajar untuk menghadirkan yang terbaik.
Apa yang Allah persembahkan untuk kita.
Yang kedua, sabar.
Bagaimana ketika ujian datang.
Kita bisa lebih kuat menghadapinya.
Yang ketiga, sholat.
Ternyata kualitas sholat kita menentukan kualitas rezeki kita.
Yang keempat, sedekah.
Nah, berapa banyak yang kita kasih?
Maka seberapa banyak itulah yang kita terima.
Makanya ada filosofi namanya terima kasih.
Seberapa banyak yang ingin kita terima.
Tergantung yang kita kasih.
Dan yang kelima adalah silaturahmi.
Menjaga hubungan dengan sesama manusia. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a.
Falyasil rahimahu. Barang siapa yang ingin dilapangkan rezekinya,
Dan dipanjangkan umurnya.
Maka sambungkan tali silaturahmi.
5S agar rezeki kita dekat dan cepat datang kepada kita.
Ini kita harus syukuri juga nih kita bisa ketemu. Juga pagi ini ya.
Nampaknya nih waktu kita terbatas banget, Ahilman.
Makasih sekali untuk informasi dan juga nasihatnya kepada kita.
Mudah-mudahan nih bisa kita langsung amalkan ke kehidupan ya.
Insya Allah kita ketemu lagi Kamis depan ya.
Sehat-sehat selalu Ahilman.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.